Hingga hari ini warga Kecamatan Banawa Tengah dan Banawa Selatan.
Kabupaten Donggala, Sulawesi Tengah masih bertahan di pengungsian yang berada di perbukitan.
Sedikitnya ada 1.200 pengungsi di lokasi pengungsian ini.
Kondisi para pengungsi sangat memprihatinkan.
Mereka tidur di bawah tenda darurat dengan alas seadanya.
Persediaan makanan yang dimiliki para pengungsi sudah hampir habis.
Menurut salah seorang pengungsi, mereka belum dapat bantuan dari pemerintah selama berada di pengungsian.
Sementara untuk bertahan hidup, para pengungsi mengandalkan bantuan dari para dermawan.
Yang melintas di jalur pengungsian.
Para pengungsi berharap pemerintah memberikan perhatian.
Khususnya memberikan bantuan makanan, air, pakaian, dan obat-obatan.